Tentu ini kita sambut baik, tapi tetap kehati-hatian tetap harus kita kedepankan.
Kami juga mendukung sepenuhnya bahwa pemerintah melarang untuk selebrasi.
Jadi perayaan-perayaan ditiadakan, tapi kegiatan pariwisatanya tetap berjalan dengan baik.
Tentunya ini kami selaku pelaku di bidang pariwisata juga kami akan mencoba untuk kita bersama-sama mengendalikan juga.
Artinya menyangkut masalah kapasitas, kita mengupayakan tidak ada penumpukan massa.
Tidak ada penumpukan pengunjung, tidak ada penumpukan tamu gitu misalnya seperti itu.
Sehingga kita bisa lebih baik.
Dan kami meyakini sih kalau lihat dari pola kemarin, dari November itu, Mbak,
Karena kegiatan wedding sudah jalan, meeting sudah jalan, dan juga di tempat pariwisata juga.
Sudah mulai bergeliat aktif ya, mendekati volume normalnya, volume pengunjung normal.
Menurut saya ini adalah suatu pertanda yang sangat positif di dalam kita menyambut akhir tahun ini dan juga awal tahun 2002 nanti.